Usai menuai poin sempurna hasil kemenangan atas Persik Kediri.
Persib Bandung kembali berupaya meraih hasil positif saat menjamu Bali United.
Dalam lanjutan laga pekan ke-6 Liga 1 Indonesia.
Guna memaksimalkan laga tersebut,
Skuad Maung Bandung menjalani latihan terakhir di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Di kawasan Gede Bage, Kota Bandung, Rabu pagi.
Dalam latihan tersebut, tiga pemain Persib tidak hadir.
Kakang Rudianto tengah menjalani pendidikan kepolisian.
Sementara Reki Rahayu dan Fred Butuan sedang mengikuti.
Turnamen sepak bola Piala Panglima TNI.
Caretaker pelatih Persib Bandung Yaya Sunaria.
Mengaku kemenangan dalam laga terakhir kontra Persik Kediri.
Serta akan bermain di kandang sendiri menjadi modal utama bagi Persib.
Untuk menuai kemenangan atas Bali United.
Saya pikir momentum itu kita dapat.
Karena perjalanan kemarin melawan pertandingan di Kediri kita menghasilkan poin penuh.
Jadi itu menjadi modal.
Motivasi tambahan, apalagi besok kita main di rumah sendiri.
Tentunya dukungan dari supporter Bobotoh yang datang.
Bali United pun menjalani latihan ringan di lapangan Sabuga.
Di kawasan Babakan Siliwangi, Kota Bandung, Rabu petang.
Jelang laga kontra Persib.
Pelatih Bali United Stefano Cugurra mewaspadai momen kebangkitan Persib.
Terutama pasca kemenangan atas Persik.
Serta datangnya pelatih baru Persib.
Hasil positif yang diraih atas Dewa United di laga pekan kelima.
Menjadikan Stefano Cugurra optimis.
Bali United tetap mampu meraih kemenangan.
Tahu Persib Bandung tim punya kualitas sangat bagus.
Kita harus kerja keras besok buat dapat yang hasil positif di sini.
Kita tidak pikir dari.
2017 kita harus pikir cuma besok aja.
Besok kita tahu kualitas dari lawan.
Kita harus bertahan bagus.
Rencananya laga Persib kontra Bali United akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Hingga memasuki pekan ke-6 Liga 1 Indonesia,
Persib masih tertahan di peringkat 11.
Sementara Bali United berada di posisi keempat.
Reddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.